Debat Pamungkas Pilkada DKI Jakarta akan digelar pada Jumat 10 Februari 2017.
Di debat ketiga ini yang merupakan debat final.
Para kandidat akan bicara terkait isu-isu seputar kependudukan.
Seperti perlindungan anak, pemberdayaan perempuan, anti narkoba,
Serta kebijakan bagi para penyandang disabilitas.
Para kandidat pemimpin ibu kota akan kembali beradu gagasan.
Program dan rekam jejak dalam debat pamungkas Pilkada DKI Jakarta.
Yang akan digelar pada Jumat 10 Februari 2017.
Di debat ketiga, para kandidat akan bicara terkait isu-isu seputar kependudukan. Yang berkuasa
Seperti perlindungan anak, pemberdayaan perempuan, anti narkoba,
Serta kebijakan bagi para penyandang disabilitas. Lebih dari sekedar menata.
Materi debat yang betul-betul menarik untuk disajikan kepada masyarakat.
Dan betul-betul menjawab kebutuhan masyarakat.
Nah, itu yang saya kira menjadi tantangan KPU, moderator, panelis.
Juga pasangan calon.
Nantinya supaya kita ingin debat ini betul-betul jadi referensi.
Bukan sekedar show pasangan calonnya.
Dalam debat yang akan dipandu jurnalis senior CNN Indonesia.
Pasangan calon tidak hanya dituntut untuk menghadirkan perdebatan yang seru.
Tapi juga program kerja yang realistis.
Untuk bisa mempengaruhi publik Jakarta yang akan memilih mereka.
Pasangan nomor urut 1 Agus Yudhoyono dan Silviana Murni.
Akan fokus membuat program khusus untuk memberdayakan perempuan.
Dan peningkatan fasilitas kesehatan yang banyak bersinggungan dengan ibu dan anak-anak.
Seperti posyandu, puskesmas, dan rumah sakit.
Selain itu juga menciptakan situasi keamanan yang kondusif.
Sehingga perempuan Jakarta bisa lebih aman dalam beraktivitas.
Termasuk kerjasama dengan aparat keamanan dan masyarakat.
Untuk memberantas perdagangan narkoba.
Fasilitas publik untuk menunjang kaum disabilitas.
Seperti trotoar dan transportasi publik.
Juga akan terus digenjot.
Calon petahana Basuki Cahayapurnama.
Dan Jarod Saiful Hidayat akan tetap menggenjot program andalan mereka selama ini.
Yaitu terus membangun ruang publik terpadu ramah anak.
Dan memaksimalkan peran pusat pelayanan terpadu.
Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Pasangan ini juga akan mendorong pembangunan sekolah luar biasa.
Untuk mencukupi kebutuhan siswa berkebutuhan khusus di ibu kota.
Aplikasi Qlue yang sudah diterapkan sebagai sarana pelaporan masyarakat.
Akan diintegrasikan dengan penambahan jumlah CCTV di seantero Jakarta.
Bagi Anies Baswedan dan Sandiaga Uno,
Selain akan mengaktifkan kembali komunitas-komunitas di Jakarta.
Melalui pengembangan kegiatan kebudayaan. Tidak, tidak.
Olahraga dan pendidikan anak usia dini.
Pasangan ini juga akan mendorong keterlibatan perempuan dalam perekonomian. Kami akan lakukan semua yang ada di dalam
Dengan pemberian kredit usaha perempuan mandiri.
Selain itu, Anies dan Sandi juga akan mengaktifkan 267 rumah aman.
Dan merevitalisasi unit reaksi cepat.
Perlindungan perempuan berbasis aplikasi.
Debat kandidat ini akan.
Menjadi etalase terakhir bagi para kandidat untuk menampilkan seluruh kemampuan dan daya persuasinya.
Sebelum masyarakat akan menentukan pilihan pada 15 Februari mendatang.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Masa kampanye adalah momen di mana setiap pasangan calon mengenalkan dan mengedukasi warga.
Terhadap program-program unggulan yang diusung.
Seperti halnya yang ada di debat terakhir Pilkada Jakarta yang akan digelar besok.
Dan untuk membahas strategi atau jurus apa yang akan dikeluarkan.
Masing-masing pasangan calon di studio kami sudah hadir.
Roy Suryo dari tim Ses Agus Silvi. Selamat malam.
Malam Mas Indra.
Kemudian ada Ansi Lema, tim ses Ahok Jarot. Selamat malam.
Selamat malam, Bung Ansi.
Angga Wira, tim ses dari Anies Sandi.
Baik, saya akan langsung saja ke Mas Roy karena kita bicara sebelum bicara debat final.
Ini debat final begitu ya. Tentu saja ada evaluasi dari debat pertama dan debat kedua.
Itu yang dikatakan Mas Roy juga kalau tidak salah.
Dari evaluasinya apa ini?
Kemarin kalau kita lihat dari debat kedua kan sempat kehilangan ini, Bu Sylvi lupa.
Akan manajemen waktu sampai lupa pertanyaannya itu.
Dan kemudian menjadi sorotan begitu setelah debat.
Ya, insya Allah di debat ketiga itu tidak ada ya.
Banyak evaluasi yang kita lakukan dan kita juga berterima kasih ya kepada paslon yang lain yang.
Mungkin banyak yang bisa kita serap, mungkin banyak yang bisa kita aplikasikan besok.
Dan alhamdulillah kalau besok itu topiknya lebih ke soal soal yang humanis ya.
Nah, jadian itu akan masuk kepada apa yang sehari-hari dilakukan oleh Prof Silvi atau oleh Mpok Silvi.
Sehingga ya kita harapkan bisa lebih santai, bisa lebih nyaman.
Dan yang kita harapkan juga, saya kemarin juga sempat ketemu Pak Marno ya, Pak Sumarno.
Ketua KPU jangan ada lagi kecelakaan yang sifatnya teknis. Ya.
Karena pada debat kedua itu.
Kecelakaan teknis itu yang saat Ya, mikrofonnya feedback.
Sangat berpengaruh tidak waktu itu?
Cukup berpengaruh kalau kita lihat.
Untung Mas Agus itu orang yang terbiasa melakukan keputusan dengan cepat ya.
Kalau tidak, ya pasti emosi.
Tapi itu kan nggak mencurigai ada upaya upaya.
Insya Allah tidak. Makanya kita tetap husnuzon, kita tetap berpraduga baik. Moga.
Dan topik soal kependudukan dan lebih banyak ke soal-soal yang sifatnya humanis tadi.
Itu semoga bisa lebih lancar, lebih baik.
Jadi topik-topik besok, subtopik besok seperti misalnya perlindungan anak.
Kemudian perempuan itu menurut apa namanya Mas Roy itu menjadi lebih menguntungkan buat Agus Silvi.
Betul, betul. Terutama untuk Bu Sylvi ya, karena itu akan menjadi daya.
Karena kegiatan sehari-hari di beliau. Ya.
Kemudian soal narkoba, ya, kemudian soal-soal yang lebih banyak ke sifat kemanusiaan.
Oke, Bung Ansi Lema, evaluasi dari debat pertama, debat kedua.
Katakanlah debat kedua terakhir kemarin ya, saat sebelum debat besok.
Salah satunya adalah ada kejutan dari Mas Anies begitu yang disodorkan rapor.
Kemudian beberapa pihak juga sempat mengatakan sebenarnya dalam debat saat itu.
Pasangan Ahok Jarot tidak menjawab tentang rapor yang diberikan oleh rapor yang ditunjukkan oleh.
Ya, salah satu yang
Itu sempat membuat kaget tidak waktu ada?
Ya, sebenarnya Pak Ahok juga orang yang secara profesional sangat detail ya untuk menguasai data-data.
Seperti misalnya disebutkan bahwa IPM, Indeks Pembangunan Manusia Jakarta itu terbaik di Indonesia.
Dan kemudian ada pasangan calon lain yang mengatakan bahwa wajar karena Jakarta adalah ibu kota negara.
Dan di mana-mana ibu kota negara itu selalu nomor satu.
ternyata sebenarnya ya banyak sekali ibu kota negara di dunia ini ya yang mengatakan bahwa
Banyak sekali ibu kota negara di dunia ini yang berada di urutan keempat, ada urutan kelima, bahkan urutan kedua.
jadi salah data yang disampaikan pak ahok
Artinya sebenarnya ya ini sebenarnya data data yang sama sekali tidak akurat.
Nah, kenapa tidak dijawab oleh Pak Ahok? Karena memang itu kan pertanyaan, itu kan berbalas ya.
Satu pertanyaan dijawab dan kemudian dijawab lagi dan dijawab. Sehingga kemudian di sesi itu sudah selesai.
Nah, ini yang membuat seolah olah Pak Ahok tidak bisa menjawab ataupun mengklarifikasi apa yang terjadi.
Padahal sesungguhnya hari ini kita bisa periksa.
Ya, ibu kota Manila, ibu kota Filipina yang namanya Manila itu tidak berada di urutan pertama.
Demikian juga ibu kota Amerika Serikat itu tidak berada di urutan pertama.
Nah, karena itu memang masyarakat juga mesti sadar bahwa durasi debat ini terbatas.
Informasi ataupun apa yang disampaikan oleh kandidat itu harus mereka cek, recheck, dan cross check lagi.
Dan kemudian mereka harus menjadi pemilih yang cerdas untuk bisa menilai.
Ini kan sebenarnya.
Cek begitu ya harusnya.
Harus melihat begitu.
Karena orang bisa saja menyampaikan data yang salah dengan penuh keyakinan.
Karena kemarin yang muncul di layar televisi karena durasi, tetapi dan juga itu sifatnya televisi begitu ya.
Mengatakan jangan bangga dulu, IPM itu memang di ibu kota selalu tertinggi.
Itu kan disampaikan menjadi sorotan juga waktu itu, menjadi highlight seolah Pak Ahok tidak bisa menjawab begitu ya.
Ya, karena memang setelah itu kan tidak ada waktu lagi untuk menjawab.
Ya, karena memang itu kesempatan terakhir.
Dan selesai di sesi itu berpindah kepada sesi yang lain begitu.
Tetapi kan kemudian warga Jakarta hari ini.
Kan melihat data, oh ternyata Manila, ibu kota Filipina, itu tidak di urutan pertama.
Ibu kota Amerika Serikat pun tidak di urutan pertama.
Jadi maksudnya membantah argumen yang disampaikan itu ya penjelasan.
Ya, itulah sebenarnya bahwa masyarakat ini kan harus melihat bahwa apa yang disampaikan ini sesuai dengan kenyataan atau tidak.
Ya, saya ingin menyitir ya, kalau politisi mungkin dia bisa saja dalam tanda petik berbohong.
Tetapi yang namanya intelektual atau akademisi dia tidak boleh berbohong.
Dia bisa saja salah, ya, tetapi tidak boleh berbohong.
Nah, ini yang kemudian harus kita ketat ya untuk pada hal-hal yang prinsipil seperti ini.
Oke, Pak Angga juga sebagai evaluasi, evaluasinya terkait dengan yang disampaikan tadi oleh Bung Ansi juga.
Tapi itu memang yang juga disoroti orang begitu.
Ketika sangat meyakinkan sudah beranggap, wah Pak Ahok nggak bisa jawab nih pertanyaan Pak Anies.
Ternyata dicek memang datanya seperti yang disampaikan oleh Bung Ansi tadi.
Bahwa rupanya hanya meyakinkan di atas panggung.
Ya, jadi memang di setiap debat itu kan.
Akhirnya kita kelihatan masyarakat bisa menilai ya.
Diferensiasi dari masing-masing kandidat.
Nah, tentunya juga ada penggalian-penggalian fakta di sana.
Karena juga tidak berdasarkan asumsi, semua kan terikot dengan baik.
Mau soal IPM, mau soal Gini ratio dan lain sebagainya.
Jadi kalau kita mau melakukan penilaian tentunya juga ada angka-angka kualitatif.
Dan angka-angka kualitatif itu tentunya juga banyak juga yang tadi Pak Ahok juga.
Di debat yang pertama soal posisi Kemendikbud dan lain sebagainya.
Juga itu ada klarifikasi juga.
Soalnya dari debat pertama soal surat dari Pak Buas soal masalah narkoba itu juga diklarifikasi.
Jadi saya pikir ini biarkan juga ada proses klarifikasi juga di media dan.
Dan faktanya juga biarkan juga masyarakat yang menilai.
Soal tadi diangkat soal mengenai posisi ibu kota negara.
Apa namanya, ibu kota negara selalu dalam konteks IPM itu tertinggi.
Ini secara majority ya.
Karena ibu kota negara rata rata kan juga selalu dalam konteks anggaran dan lain sebagainya besar.
Tapi memang juga.
jadi majority maksudnya
Dan juga memang juga ada ibu kota negara yang juga sebagai tempat perdagangan.
Kalau misalnya kita bandingkan USA, Amerika kan ada pusat perdagangannya bukan di Washington gitu kan.
Tapi kan kalau di Indonesia, Jakarta ini selain ibu kota negara juga menjadi pusat interaksi bisnis dan jasa.
Artinya anggaran biaya dan perputaran uang ini.
Adanya di Jakarta.
Artinya kan tentunya kita perlu apple to apple dan benchmark yang jelas juga membandingkan hal tersebut.
Saya rasa ini otokritik untuk kita semua.
Nah, itu apakah kemudian menjadi catatan tidak ketika misalnya satu dua kali melihat Pak Anies meyakinkan sekali.
Tapi begitu saking yakinnya sudah terlanjur percaya, tetapi begitu ada data yang waduh ternyata ini maksudnya mungkin sebelum dijelaskan oleh Bang Angga tadi ya.
Akhirnya muncul ketidakpercayaan.
Nah, di debat selanjutnya besok itu apakah akan diiringi langsung menunjukkan data lagi?
Ataukah cukup dengan retorika dengan yang
Saya rasa kan yang tadi itu kita bukan memberikan rapor kepada Pak Ahok ya.
Data-data yang kita sampaikan adalah data real yang ada di lapangan.
Dan itu juga bukan penilaian terhadap Pemprov DKI yang tim kami nilai kan.
Nah, itu kan penilaian dari publik, misalnya dari ombudsman, dari Kemenekpan dan lain sebagainya, dari BPS.
Angka-angka tersebut ya tentunya karena ini lembaga formal yang mengeluarkan ya tentu kita harus percaya kan.
Nah, artinya kan dari debat sini kan seperti juga tadi Mas Roy sampaikan.
Adalah otokritik untuk melakukan perubahan yang lebih baik.
Siapa pun pemimpin ke depan, kita harapkan ini semua menjadi pembelajaran untuk saling memperkuat.
Karena membangun Jakarta ini tidak bisa sendirian, harus ada kolaborasi.
Itu Mas Indra.
Tapi kalau boleh saya komen sedikit ya, Mas. Ini.
Ini juga evaluasi bagi kami, juga bagi paslon yang lain. Ya.
Bagaimanapun juga yang namanya debat itu show.
Jadi andai kata waktu itu kalau saya boleh komen, ya harus diakui mungkin pertanyaan Bu Sylvi waktu itu yang mungkin belum selesai.
Maksudnya sih sudah ada ya.
Tapi ketika belum tersampaikan, ya akhirnya publik melihat, oh ini tidak sampai.
Ini saya mencoba objektif ya.
Ketika itu Pak Anies dikritik oleh Pak Ahok waktu itu, dengan cepat Pak Anies bisa menjawab dan akhirnya publik melihat di situ.
Nah, ketika kemudian dikritik soal IPM tadi, datanya baru muncul beberapa hari kemudian.
Nah, jadi bagaimanapun juga.
Sebenarnya tidak sempat menjawab atau tidak punya data kalau Pak? Nah, kalau saya.
Saya tidak akan komen. Ya.
Saya tidak.
saya tidak mengerti
Saya untuk komen.
Tapi artinya itu.
Sudah munculin wacana itu.
Tapi itu bagi kami.
Saya lebih baik menjawab dari paslon kami aja.
Itu akan kita evaluasi dan insya Allah besok tidak ada hal semacam itu.
Jadi memang yang namanya waktu durasi 1 menit atau 1,5 menit.
Karena bayangan beliau itu 1,5 menit, ternyata 1 menit.
Jadi kurang waktu itu.
Jadi adalah biasalah, manusiawi lah kayak gitu.
Kita boleh masuk ke soal tema besok begitu.
Sekarang kalau besok, karena debat itu sebenarnya kan kalau dilihat dari durasi waktu.
Masyarakat akhirnya tidak bisa mendapatkan semuanya sebenarnya.
Kita boleh lihat dari masing-masing topik.
Yang saya tertarik di sini mungkin lebih awal karena adalah soal pemberantasan narkoba.
Saya mulai dari petahana terlebih dahulu.
Pak Jarod mencontohkan Kampung Ambon.
Apakah itu sudah bisa cukup mewakili kinerja petahana bahwa soal pemberantasan narkoba ini sudah dilakukan?
Ya, saya ingin mengatakan begini.
Ketika Pak Ahok dan Pak Jokowi dulu masuk ke Jakarta, Jakarta.
Sudah diwarisi berbagai persoalan.
Ya, saya sering ibaratkan itu sebagai ibarat kanker yang macam-macam kankernya ada di mana-mana.
Akut, stadiumnya sangat kompleks.
Ketika mereka masuk, mereka bukan lagi melakukan tindakan preventif, tapi mereka melakukan tindakan kuratif.
Mereka menjadi dokter yang menyembuhkan.
Dan kita tahu Kampung Ambon itu disebut sebagai ikonnya narkoba.
Dan ketika Pak Ahok masuk Jakarta, ini kemudian menjadi concern yang utama dan kemudian dia berhasil melakukan proses pembersihan dan pemberesan.
Tentu saja bekerja sama dengan BNN.
Pak Ahok secara lugas, tegas, dan eksplisit mengatakan bahwa ada kerjasama dengan BNN antara lain di bawah kepemimpinan Pak Budi Waseso.
Yang kedua, secara konkret kita tahu bahwa narkoba ini juga beredar di dunia malam.
Dan sepanjang gubernur itu ada beberapa diskotik atau tempat hiburan malam yang dianggap imun ataupun kebal, tidak mungkin ditutup oleh Basuki Cahayapurnama.
Dua tempat itu.
Stadium dan juga Millennium.
Dan ini membuktikan apa?
Komitmen yang kuat dari Basuki Cahayapurnama untuk membereskan Jakarta, membersihkan Jakarta dari kejahatan narkoba ini.
Karena apa? Karena memang narkoba ini sudah penyebarannya sangat masif dan dampaknya ini bisa merusak generasi anak.
Bertahun-tahun di pemerintahan sebelumnya itu tidak bisa tersentuh.
Silakan masyarakat menilai.
Kita bisa ambil sejumlah sampel.
Ada Kampung Ambon, dan dua ada diskotik besar di Jakarta ini yang menjadi perputaran uang.
itu yakin sebelumnya tidak pernah tersentuh tidak bisa tersentuh
Mas Indra wartawan, Mas Indra tentu sangat tahu.
Pasti kerap kali melakukan kerja-kerja jurnalistik investigatif dan bisa melihat konon kabarnya di zaman dahulu itu menjadi apa?
Menjadi tempat perputaran uang yang besar dan begitu banyak kepentingan yang bermain di sana.
Oknum aparat, oknum birokrasi sampai pada tingkatan yang terendah.
Bahkan yang saya contohkan, narkoba itu juga beredar di Kalijodo sebagai tempat sarang kejahatan, minuman keras, prostitusi.
Dan hari ini kita bisa melihat Kalijodo kemarin dan Kalijodo hari ini.
Dua dunia yang sangat berbeda.
Dan ini bisa dilakukan karena apa?
Karena kesungguhan Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat untuk merubah wajah Jakarta ini.
Jakarta yang lebih beradab dan manusiawi.
Jakarta yang bersih dari narkoba.
Standarnya sudah cukup tinggi.
Stadium Milenium ditutup, Kalijodo dirubah, Kampung Ambon juga tidak lagi dikenal sebagai kampung narkoba.
Tentunya kan setiap pemerintahan harus ada progres perbaikan kan.
Itu juga suatu keniscayaan ya.
Nggak mungkin kalau kita bilang Pak Basuki doing nothing juga tidak mungkin. Ada.
Ada perbaikan, ada proses.
Kalau kita bilang juga, kalau kita merefer ke pemerintahan sebelumnya juga Keramat Tunggak misalnya contohnya.
Bertransformasi menjadi.
Islamic Center dan lain sebagainya.
Tapi kunci kunci utamanya saya rasa juga bukan hanya soal tempat peredaran narkoba, diskotik atau dan lain sebagainya.
Tapi adalah komitmen bagaimana tadi terhadap masyarakat.
Kesejahteraan sosial dan lain sebagainya.
Karena itu suatu hal yang saling terkait gitu.
Jadi komitmen dari Mas Anies dan Bang Sandi ini bagaimana soal pendidikan juga.
Apa namanya, kita pencegahan juga itu salah satu hal yang sangat penting.
Lebih concern ke pencegahannya.
Di satu sisi ya.
Karena itu kan tadi sudah dibahas oleh Bang Ansi kan soal komitmen.
Tapi kalau soal tempat tempat peredaran saya rasa juga di debat, malah di debat pertama gitu kan.
Sangat konkret Pak Bang Mas Anies menyebut misalnya Alexis gitu kan.
Itu menjadi salah satu concern.
Saya pikir ini hal-hal yang saya pikir kita juga tidak usah tutup mata lagi gitu loh kan.
Mas Indra juga kalau tadi ada pertanyaan dari Bang Asi, Mas Indra juga.
Tentunya sebagai wartawan tahu gitu loh.
Situasi yang ada di sana.
Jadi jangan Jangan. Masih banyak begitu ya?
Jangan, jangan, maksudnya jangan, oh itu di sana tidak ada apa-apa atau menegasikan.
Jadi kita harus clean and clear lah.
Karena sekarang juga eranya era keterbukaan kok.
Persis. Jadi nggak usah.
Ya misalnya ada yang menegasikan, oh ternyata di sana tidak ada narkoba dan lain sebagainya misalnya gitu kan.
Itu kan bisa dicek.
Ya kalau prostitusi dicek aja malam ini bisa datang misalnya.
Kan seperti itu. Jadi hal-hal seperti itu saya pikir kita harus clean and clear.
Jadi maksud Anda ada wilayah juga yang belum tersentuh juga seperti halnya yang dua tadi disebutkan.
Faktanya seperti itu gitu loh kan.
Kita bisa menilai dan masyarakat umum juga terbuka juga bisa menilai seperti ini.
Jadi artinya progres perubahan secara gradual itu harus dilakukan.
Dan saya rasa semua pasangan punya komitmen soal narkoba, soal penyakit masyarakat.
Karena bukan hanya soal Jakarta saja, ini soal Indonesia, soal narkoba.
Karena kalau kita lihat kan apa barang-barang narkoba selundupan dari mana, dari China, dari mana ini masuk terus menerus ya.
Tentunya ini kan ada supply dan demand.
Jadi menurut kami juga harus.
Lihat di hilirnya saja.
jangan lihat di hilirnya
Dan harus dilihat di hulunya pencegahan dan lain sebagainya itu harus suatu program yang komprehensif.
ya mungkin saya tambahkan ya kalau bicara soal ini
sebelum ditambahkan ya tahan dulu ya kita harus break
Saya juga harus ke Mas Roy ini.
Ini standar yang sangat tinggi nih, Mas Roy.
Sudah ada Stadium Milenium Kalijodo Kampung Ambon.
Walaupun tadi harus dilihat di hulu juga masih ada Alexis dan lain sebagainya.
Tapi ini kan belum tentu juga bisa dilakukan oleh pasangan nomor satu.
Programnya seperti apa kita tanya.
Kita harus break.
Menarik memang.
kita segera kembali setelah jadwal berikutnya
Bicara salah satu tema debat besok ya.
Soal pemberantasan narkoba.
Tadi dicontohkan petahana sudah menutup dua.
Diskotik yang menjadi sarang peredaran narkoba.
Kemudian Kampung Ambon.
Kemudian Kalijodo dan lain sebagainya.
Tadi sudah dijawab oleh pasangan calon nomor 3 juga.
Untuk melihat di hulunya juga.
Jangan hanya di hilir.
Sebelum saya menjawab apa yang akan dilakukan oleh pasangan satu.
Ya, Mas Agus dan Pak Silvi.
Kita juga kalau melihat kebenaran.
Itu tidak melihat dari sisi kuantitasnya tampaknya.
Tapi juga kualitasnya kan ada data juga.
Yang mungkin besok akan ditampilkan ya.
Masih rahasia berarti Bagaimana peringkat Jakarta itu dibandingkan dengan daerah-daerah lain.
Dari 34 provinsi di seluruh Indonesia.
Peringkat Jakarta terkait apa ini?
Nah, ada di mana posisi Jakarta?
Itu memprihatinkan juga.
Jadi artinya memang sebagai ibu kota negara.
Kan pasti banyak kemungkinan narkoba itu bisa masuk.
Jadi artinya mungkin yang tampak adalah seperti tadi.
Nama-nama tempat yang kita juga melihat ya.
Memang peringkat berapa Jakarta masuk?
Datanya masih rahasia ya.
Ada sebenarnya bisa dicek.
Nah, yang kemudian adalah bagaimana kita memberdayakan masyarakat.
Tentu saja Mas Agus dengan pengalamannya di dunia militer.
Kemudian akan menerapkan yang akan disampaikan besok.
Bagaimana konsep untuk memberantas narkoba itu.
Atau setidaknya adalah sebelum kita.
Kaitannya dengan militer maksudnya seperti apa?
Di militer kan sangat keras sekali.
Kalau ada hal-hal tentang pemberantasan narkoba.
Jadi itu akan diterapkan juga.
Dan bagaimana tidak hanya memberantas.
Kita harus juga memberdayakan masyarakat.
Dengan kepemudaan, dengan kemudian fasilitas kesehatan.
Dan Pak Silvi juga akan masuk di situ dari sisi pengalaman beliau.
Untuk kemudian pembinaan generasi muda.
Bagaimana Bung Ansi, mau ditambahin?
Kejahatan yang sifatnya transnasional terorganisir rapi.
Dan melibatkan begitu banyak aktor.
Tidak saja aktor lokal atau nasional.
Tetapi aktor transnasional.
Karena itu berbagai pihak.
Tidak hanya Pak Ahok.
Mas Anies dan juga Mas Agus.
Ini juga pasti punya komitmen untuk melakukan pemberantasan ini.
Dan berbagai institusi dan lembaga negara.
Ini juga harus bisa membangun kesadaran.
Jadi saya setuju.
Soal harus dibereskan mulai dari hulu sampai ke hilir.
Bahwa Pak Ahok itu sudah memberikan bukti.
Dua diskotik ini dibubarkan.
Tempat peredaran ini cukup banyak.
Ini juga diubah.
Pak Ahok itu secara terbuka.
Menantang berbagai pihak untuk mengatakan.
Kita periksa aja CCTV di tempat tempat hiburan malam ini.
Tapi sampai hari ini.
Tidak ada yang berani menyanggupi itu.
Anggota DPR tidak berani.
Para politisi partai politik juga tidak berani.
Ini kan pertanyaannya ada apa? Kan begitu.
Para birokrat juga tidak berani.
Kalau kita mau betul-betul.
Mengalami proses transformasi dan perubahan.
Kita buka semua.
Kita buka secara terang benderang.
Sehingga kemudian orang bisa melihat bahwa.
Itu bicara anti narkoba.
Katakan tidak pada narkoba.
Sangat akrab terhadap narkoba.
Nah, ini yang harus benar-benar menjadi komitmen kita bersama.
Ini bisa membuat bangsa ini terjerembab.
Bahkan kemudian kolaps.
Ini menjadi musuh utama bangsa kita.
Nah, ini saya ingin dalami.
Saya masih tertarik dengan soal pemberantasan narkoba.
Katakanlah misalnya semua.
Semua mungkin yang tidak mencalonkan pun.
Pasti akan berkata.
Bertemu dengan kepentingan kepentingan lain.
Di mana di situ ada pengusaha.
Yang mungkin penguasanya.
Salah satu usahanya.
Adalah usaha hitam.
Misalnya usaha hitam itu ya.
Terkait bisnis seperti ini.
Kemudian karena mungkin.
Pendukung dalam kampanyenya gitu.
Nah, ini kan bertemu dengan kepentingan.
Kayaknya Mas Indra punya.
Punya satu background story di sini.
Kalau kita buka.
Dan paslon itu juga harus punya.
Pengetahuan yang advance.
Pengetahuan yang baru.
Tentang jenis narkoba yang sekarang yang baru.
Misalnya tembakau yang kita kenal sekarang.
Tembakau gorilla dan lain sebagainya.
Bisa juga muncul.
Menjadi sebuah diskursus yang menarik.
Jadi gini Mas Indra.
Jadi saya menyambung ke.
Pilkada DKI ini kan.
Komitmen dan integritas.
Ya, saya sepakat.
Apa yang di mulut disampaikan.
Yang dilakukan juga.
Nah, pasangan kami terkait ini.
Kita terang benderang aja.
Dan misalnya soal tadi.
Yang hal-hal kita jangan.
Jangan bermain di gray area.
Soal reklamasi kita tegas misalnya.
Soal tadi yang seperti.
Mas Ansy juga sampaikan.
Soal pembuktian terbalik.
Misalnya Mas Sandi pada waktu itu.
Lakukan pembuktian terbalik.
Sampai sekarang ini juga.
Berjalan gitu kan.
Soal dana kampanye waktu itu.
Saya juga ketua daripada.
Koordinator Sahabat Sandi.
Jangan lain di mulut.
Lain juga di apa?
Di kenyataan gitu loh.
Sekarang partai politik.
Nah, ini juga salah satu.
Kalau kita mau berikan Kalau Dikit lagi. Mulai nyodok-nyodok.
Kalau kita mau berikan otokritik.
Ini kan bagian kita.
Untuk memperkuat sistem demokratisasi.
Artinya soal komitmen.
Uji integritas dan kredibilitas.
Ya begitu ya.
Ya, tapi kalau soal loncat-loncat begitu.
Ada juga yang ikut konvensi Partai Demokrat.
Tiba-tiba jadi jurubicaranya.
Udah nggak tahu di mana.
Saya rasa itu.
Situasi apa namanya?
Itu sama juga sebenarnya.
Kompetisinya juga berbeda.
Tapi kan kalau dalam konteks DKI ini.
Dalam siklus kompetisi yang sama.
Itu kan kita harus.
Ya kan?
Sebenarnya berkali-kali kita sudah menjelaskan.
Kenapa Pak Ahok pindah dari jalur persorangan?
Kepada jalur partai politik.
syaratnya paling sederhana
karena partai politik
itu yang paling penting
karena partai politik
itu yang paling penting
Karena partai politik.
Yang mendukung Pak Ahok.
Itu tidak ada mahar politik.
Dan itu sebenarnya.
Keberhasilan dari masyarakat sipil.
Dalam tanda petik.
Menekan partai politik.
Dan berbenah diri.
Nah, dihadapkan pada kondisi seperti ini.
Apakah Pak Ahok harus menutup mata?
Dan inti dari.
ini perlu kita luruskan
Perlu kita luruskan.
Ini perlu kita luruskan.
Juga nih. Ya kan.
Di tahun sebelumnya juga.
Kan Pak Ahok mencalonkan dari PDI Perjuangan dan Gerindra.
Dari Pak Ahok itu bisa dicek.
Bahwa Pak Ahok tidak memberikan mahar politik.

ada permintaan mahar politik

kita lakukan edukasi politik
kepada anak anak muda
Benderang, kita lakukan edukasi politik.
Kepada anak-anak muda.
Jangan melihat partai politik ini.
Sebagai suatu hal yang negatif.
Karena tidak mungkin.
Demokratisasi ini bisa terbangun.
Tanpa adanya partai politik.
Kalau partai politik itu dikritik.
Sebenarnya bukan karena sikap anti terhadap partai politik.
Tentu kritisisme terhadap partai politik.
Karena kecintaan terhadap partai politik.
Saya kira besok.
Mas Roy jadi penengah.
Saya udah nunggu-nunggu nih Mas.
jadi penengan ya
Programnya apa yang bagus untuk kependudukan Jakarta.
Tapi tadi garisnya masih sama.
Komitmen uji integritas dan kredibilitas.
Lebih kepada bagaimana.
Saya rasa bukan berdebat ya.
Kita memberikan klarifikasi.
Dan supaya juga terang benderang.
Ini kan bagian dari edukasi.

jadi kita harus berdekatan
kita harus berdekatan
kita harus berdekatan
kita harus berdekatan
kita harus berdekatan
kita harus berdekatan
kita harus berdekatan

debat juga sehat
Sekarang kita kembali nih ke tema debat.
Tadi sudah soal pemberantasan narkoba.
Tapi sih saya memang berharap.
Kepada semua calon.
Siapa pun yang jadi tadi.
Ketika berhadapan dengan pengusaha yang hitam.
Misalnya pun seperti itu.
Tidak ada keraguan begitu ya.
Sekarang coba ke apa namanya?
Perlindungan anak.
Tentu saja ya.
Namanya Pak Silvi.
Satu-satunya calon kepala.
Wakil kepala daerah yang perempuan di sini.
Apakah ini akan menjadi
Tema ini besok.
Bagaimanapun juga.
Atau justru bisa menjadi bumerang?
Memang dua kemungkinannya.
Insya Allah ini akan menjadi.
Lagi Pak Sila.
Apa yang sudah pernah dilakukan?
Dan apa konsepnya?
Jadi artinya.
apakah hal tersebut bisa disebutkan
nah di beberapa tahun
Sebagai seorang yang 31 tahun di birokrasi dan memegang beberapa jabatan, antara lain adalah.
Sempat juga bahkan soal pemberdayaan perempuan itu ya, lebih kepada bagaimana seorang perempuan saja bisa menduduki posisi apa pun.
Pak Silvi pernah menjadi ketua Satpol PP loh ya.
Jadi artinya ini menempatkan wanita itu tidak sebagai kaum lemah, tetapi sebagai kaum yang bisa mandiri, kaum yang berdaya.
Nah, itu akan banyak contohnya ya yang akan disampaikan.
Demikian juga dari Mas Agus ya. Artinya orang bisa dilihat dari keluarga ya.
Dari keluarga, bagaimana keharmonisan keluarga itu juga bisa dicek.
Jadi saya kira itu akan menjadi sangat menarik.
Sisi personal humannya juga akan muncul ya, dan juga sisi kemasyarakatannya juga akan muncul.
Oke, bagaimana dari pasangan nomor 3 kalau soal perlindungan anak dan pemberdayaan perempuan ini?
Apa yang akan ditonjolkan contohnya?
Jadi kalau kita kan ini hal-hal yang sifatnya kita bisa implementasikan.
Dan ukuran sekarang juga kalau kita lihat.
Ya, ada beberapa case yang terjadi, misalnya untuk kaum perempuan ya.
Jakarta menjadi tidak aman dan lain sebagainya.
Nah, tentunya itu menjadi concern kita juga untuk memberikan suatu.
Ya menjadikan Jakarta ini lebih aman gitu loh.
Artinya pelayanan fasilitas-fasilitas publik ya perlu mungkin.

Untuk keamanan ya.
Itu juga harus ada afirmasi juga soal itu.
Dan yang lainnya juga ini kan tren-trennya juga mengenai daycare gitu juga.
Ini perlu juga ada concern juga dari pemerintah.
Karena kan juga rata-rata di ibu kota ini pasangan suami istri bekerja.
Lalu anak-anaknya bagaimana gitu.
Apalagi sekarang juga biaya untuk ya pembantu rumah tangga sangat tinggi.
Nah, ini kan juga perlu ada suatu fasilitasi daripada pemerintah.
Karena ini sudah menjadi kebutuhan apalagi pasangan-pasangan muda dan lain sebagainya.
Jangan sampai anaknya malah sibuk bekerja tidak terurus dengan baik.
Sejauh ini fasilitas publik sangat ramah untuk anak dan perempuan tidak sih?
Ya, artinya perlu ada perbaikan ya.
Kalau kita lihat sih memang sudah ada mulai concern.
Ke arah sana. Tapi kan kita tentunya perlu perbaikan yang komprehensif dan menyeluruh.
Dari hulu ke hilir, bukan hanya soal fasilitasnya saja.
Tapi ada policy-policy yang afirmasinya ada.
Misalnya cuti untuk misalnya untuk ayah yang ketika istrinya melahirkan.
Ya itu kan juga salah satu afirmasi yang akan kita lakukan.
Juga untuk tempat-tempat untuk menyusui dan lain sebagainya.
Di tempat kerja dan lain sebagainya, bukan hanya soal infrastrukturnya.
Tapi ada policy-policy di dunia usaha juga yang harus diberikan suatu keleluasaan.
Untuk perempuan dan anak.
Konsep dari paslon 1, paslon 2, paslon 3 tadi sudah dilakukan tidak?
Atau itu memang yang belum dilakukan oleh paslon 2?
Mas Indra, kita semua ini bertiga dan juga Mas Indra ini cinta sama perempuan lah.
Jadi konsep pemberdayaan perempuan dan perlindungan anak ini kan sebenarnya menjadi concern kita semua.
Saya kira Mas Agus, Mas Anies juga konsen itu.
Dan ini kan sebenarnya agenda utama dari Millennium Development Goals.
Yang menjadi prioritas pembangunan.
Di banyak negara dan juga banyak pemerintahan.
Kalau kita bicara perempuan, perempuan ini sebenarnya fundamental dan vital bagi kemajuan suatu bangsa.
Perempuan yang seperti apa?
Perempuan yang sehat dan perempuan yang cerdas.
Perempuan yang sehat itu antara lain apa ukurannya?
Perempuan yang bisa memiliki kesehatan baik, yang bisa lepas dari katakanlah misalnya kanker serviks.
Dan berdasarkan penelitian WHO.
Indonesia itu menempati posisi penderita kanker
Setiap tahun bisa sekitar 8.000 orang meninggal karena kanker serviks.
Ketika membaca data seperti ini, Pak Ahok dan Pak Jarod itu punya satu kebijakan.
Memberikan vaksin gratis kepada warga Jakarta untuk membebaskan mereka dari bahaya penyakit kanker serviks ini.
Sekali vaksin ini diberikan itu angkanya sekitar 750 sampai 800 ribu.
Dan vaksin ini harus diberikan beberapa kali.
Dan tentu bagi warga atau masyarakat miskin ini mereka tidak mudah untuk bisa mengakses ini.
Dan Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat sudah memberikan vaksin anti kanker serviks secara gratis kepada warga Jakarta.
Itu yang pertama.
Yang menarik nanti kalau nanti dihubungkan, nanti boleh diteruskan lagi Mas Ansi.
Dengan program seperti itu, posisi Jakarta dibandingkan dengan kota lain ada di berapa gitu kan?
Nanti itu akan juga kelihatan.
Tidak cuma upayanya, tapi hasilnya seperti apa.
Yang kedua, kapan vaksin ini diberikan?
Berdasarkan penelitian dan kajian.
Ini harus dibelikan pada anak-anak perempuan usia kelas 5 SD.
Jadi semua kebijakan yang dijalankan itu sudah berdasarkan penelitian dan kajian yang komprehensif.
Karena itu kalau ada yang mengatakan bahwa di media sosial dan banyak pihak yang mengatakan bahwa ini sebenarnya merusak kesehatan anak anak kita.
Ini sebenarnya kejahatan yang luar biasa.
itu yang pertama
Mengatakan itu ya?
Yang kedua, kalau kita bicara data.
Kalau kita membaca data, itu jangan hanya melihat data pada tahun 2016 atau 2015.
Tetapi kita harus melihat tren.
Yang kemudian menjadi pola.
Bisa saja angkanya sekarang masih tinggi, tetapi kita harus melihat 5 tahun terakhir apakah trennya menurun, statis stagnan ataupun menaik.
Nah, ini harus dibaca secara komprehensif.
Karena kalau ini tidak dibaca secara komprehensif bisa menjadi bumerang buat kita.
Dengan Pak Ahok.
Ini sekaligus menjawab Mas Roy ini tadi ya.
Pak Ahok punya konsep.
Nah, makanya besok dilihat datanya.
Datanya nggak mau dibuka sekarang nih? Ya.
Itu kan urusannya Pak.
Yang berikut, kalau bicara soal kebijakan yang ramah kepada perempuan.
Di Jakarta ini, itu ada Transjakarta khusus perempuan.
Transjakartanya itu bisnya itu warna pink.
lanjutannya kita lanjutkan selanjutnya berikutnya
transjakarta warna pink
sudah ada ya
Lanjutkan setelah jeda berikut ini.
sudah ada programnya
1 dan 3 ini bisa menyaingi standar yang sudah ditetapkan oleh.
Petahana saat ini.
Kami akan mengulasnya lagi setelah jeda berikut ini.
Ya, kembali kita lanjutkan soal tema pemberdayaan perempuan dan juga perlindungan anak tadi.
Bang Ansi mencontohkan ada Transjakarta khusus perempuan.
Tapi apakah cukup hanya bentuknya seperti itu, Bang Ansi?
Itu kan satu dari sekian ya.
Kalau bicara tadi soal keamanan, bicara soal kenyamanan.
Dalam bertransportasi itu ada Transjakarta.
Contohnya ya.
Yang kedua tadi adalah vaksin anti kanker serviks.
Itu yang kedua.
Yang ketiga ada lagi.
Ada kebijakan yang namanya itu ketuk pintu, layani dengan hati.
Yang hadir di setiap rumah susun yang ada di Jakarta.
Itu berjalan tuh ya?
Dan itu program yang menyasar langsung kepada kehidupan perempuan dan anak.
Ada bapak-bapak dan kaum laki-laki yang terlibat di situ ya.
Berupa pelayanan kesehatan.
Jadi di setiap rusun itu ada dokter.
Ya, yang secara 24 jam secara berganti mereka ada di situ.
Ada perawat dan juga ada bidan.
Nah, belum lagi kalau kita bicara soal keberpihakan Pak Ahok terhadap kaum perempuan ini.
Ini antara lain dengan di rumah-rumah susun itu.
Selain ada juga dekat sekitar situ dibuat RPTRA.
Ruang publik ramah anak.
Ini kan sebenarnya membantu kerja kaum ibu.
Inti dari tanggung jawab inti apa ya?
Katakanlah tanggung jawab seorang ibu yang paling utama.
Itu adalah mendidik anaknya.
Bukan saya ingin mengatakan bahwa ayah atau laki-laki tidak perlu mendidik anaknya.
Tetapi dari segi intensitas, dari segi kualitas yang paling banyak bersentuhan dengan anak-anaknya.
Itu adalah kaum ibu.
Dan hari ini Pak Ahok memberikan ruang terbuka ramah anak.
Kepada masyarakat di situ.
Dan ini sebenarnya mendapatkan apresiasi dan terima kasih yang luar biasa dari para ibu.
Mereka bahkan tidak mau menyebut itu Rptra namanya Rptra Dahlia.
Mereka tidak mau menyebut itu Rptra namanya Rptra A.
Mereka mau hanya menyebut itu RPTRA-nya Ahok.
Karena apa? Karena iya.
Karena menurut mereka bahwa ini real.
Ini ada cerita lain ini.
Karena apa? Karena selama ini anak-anak mereka itu bermain di mana?
Bermain dalam kondisi yang tidak bersih, tidak higienis.
Dan hari ini anak-anak.
sebelumnya tidak ada nih air petra ini
Sebelumnya tidak ada. Ya.
Dan ini ruang perjumpaan.
Dan perjumpaan ini membuat anak-anak ini bisa merasakan.
Bagaimana menikmati situasi bergaul ketika usia anak-anak.
Dan ingat, Pak Ahok juga memberikan perhatian berupa KJS dan KJP.
Dan ini penerimanya adalah anak-anak.
Mereka yang dalam usia sekolah.
Bahkan juga memberikan ya subsidi ya untuk menambah nutrisi anak-anak.
Para pemegang KJP itu bisa setiap bulan membeli daging sekian kilogram.
Untuk menambah kesehatan mereka.
Bangsa yang maju.
Ada yang di-clearkan. Baik. Ya.
Bangsa yang maju itu kalau dia punya kesehatan.
Dengan sehat mereka produktif.
Bangsa yang maju kalau mereka punya pendidikan.
Karena dengan pendidikan itu bisa terjadi mobilitas vertikal.
Bung Ansi, Boleh saya stop di situ ya. Mereka bisa naik kelas.
Ini soalnya harus dijawab juga nih. Betul.
Ada ketuk pintu layani dengan hati.
Rptra tadi.
Transjakarta untuk perempuan.
Kita bukan menyaingi, tapi.
Harus lebih dong.
Bukan, bukan. Kita harus juga bicara fakta.
Mungkin itu kalau tim sukses memang harus berkata begitu ya.
Banyak masyarakat itu kenapa tadi menyebut RPTRA?
Karena nyinyir sebenarnya. Ya.
Karena mereka lihat.
Cek di masyarakat.
Bagaimana masyarakat Kalijodo itu kemudian melihat tempat yang tadinya.
Memang betul tadinya kumuh. Ya.
Kemudian menjadi tempat yang bagus.
Tapi sekarang baunya sudah bukan bau Jakarta.
Baunya sudah bau benua di sana itu.
Karena di situ ada nama sponsornya.
Jadi ada Rptra pengembang.
Hubungannya dengan orang menyebut gubernur pengembang itu.
Jadi sebenarnya kata Rptra nama paslon tadi.
Itu jangan bangga, Mas.
Itu justru sebenarnya sindiran yang sangat keras terhadap petahana.
Karena tempat-tempat
Ini bukan asumsi ya?
Bukan, ini beneran.
Ada di berbagai media.
Jadi ini nggak apa-apa.
Ini harus kita perbaiki.
Bagaimana mekanisme nanti pembuatan RPTRA itu benar-benar tidak dari dana CSR.
CSR perusahaan-perusahaan pengembang.
Sehingga akibatnya mereka tidak memiliki lagi tempat itu.
Silahkan dicek di masyarakat. Ya.
Dan yang kedua adalah bagaimana cara mengalihkan itu.
Ya, atau cara membuat itu.
Ini dengan adanya fasilitas macam itu.
Ada beberapa yang tertinggalkan.
Misalnya grup-grup PKK.
Itu yang kemudian kemarin sempat agak terpinggirkan.
Pak Gubernur petahana, Pak Ahok.
Itu asik dengan hubungannya dengan para pengembang.
Asik dengan CRN, apa dengan CSR.
Tapi kemudian tidak memberdayakan apa yang ada di mata masyarakat.
ini tidak apa apa
Ini mari kita perbaiki bersama.
Ada yang plus harus kita akui.
Tapi ada juga minusnya.
Untuk dari Mas Anies bagaimana?
Jadi tadi saya senang nih diskusi sama Bang Ansi dan Mas Roy.
Ini kan selalu berdasarkan fakta.
Berangkatnya dari mana?
Yang menempatkan Jakarta itu di
Di kota paling berbahaya untuk perempuan.
Dari sisi transportasi.
Dari mana nih?
Baik hati banget sudah ditunjukkan.
Harusnya ini peluru buat besok.
harusnya ini perlu rubah besok
Jakarta apa datanya?
Jakarta sebagai paling tidak ramah untuk perempuan dari sisi transportasi. paling tidak ramah
Jadi artinya saya pikir ya tentunya sebagai proses pembangunan kan harus ada perbaikan dong.
Mungkin kalau nggak bergerak gitu kan.
Tapi tentunya ini perlu ada.
Ada percepatan dalam proses pembangunan tersebut.
Di sisi lain yang ingin kita soroti juga mengenai human trafficking.
Ini juga di posisinya di Jakarta sangat sangat sangat miris sekali kalau kita lihat kan.
Karena pengemis, gelandangan dan lain sebagainya.
Ini kan juga penyakit sosial.
Artinya juga peran daripada dinas sosial.
Bukan hanya juga kita lihat daripada harus ada pencegahannya juga di sini.
Nah, ini mekanisme-mekanisme seperti ini harus.
Secara komprehensif dari hulu ke hilir disiapkan dengan baik.
Bukan hanya tadi simbol ya kalau kita bicara taman terbuka hijau dan lain sebagainya.
Itu salah satu progres yang positif.
Tapi tentunya ada hal-hal soal interaksi dengan warga juga yang harus diperbaiki.
Karena apa pun itu pemimpin ini adalah simbol.
Kalau pemimpinnya bisa memberikan suatu kesejukan.
Interaksi sosial di masyarakat juga akan menjadi baik dan positif.
Dan saya tambahkan sedikit.
Itu sebenarnya sudah muncul juga kritik sosial di masyarakat.
Misalnya ada film Jakarta Unfair.
Kemudian yang kalau kita bisa tonton sekarang ya.
Di salah satu stasiun berbayar ya.
Itu ada film namanya Half World ya.
Halfboard itu menunjukkan bagaimana sejatinya kota Jakarta.
Bagaimana kumuhnya kota Jakarta.
Itu mungkin tanggung jawab kita bersama ya.
Mari kita dukung gubernur kita.
Tetapi artinya itu jangan ditutup-tutupi gitu.
Itu ada di tengah-tengah masyarakat.
Dan besok saya harap moderator akan memberikan feeding yang bagus untuk.
Panelis akan bisa memberikan feeding yang bagus untuk moderator.
Untuk mempertanyakan itu.
Karena faktanya ada seperti itu.
Terkait dengan kejahatan transportasi itu, Mas Indra.
Pak Ahok itu punya komitmen.
Itu data tahun berapa tadi disebutkan?
Jadi Pak Ahok punya komitmen untuk membangun transportasi publik massal.
Karena itu ada Transjakarta.
Ada MRT dan LRT yang akan dibangun.
Dan hari ini kita bisa lihat.
Kalau kita naik Transjakarta itu aman atau tidak.
Kondisi yang tidak aman dalam transportasi itu terjadi di Transjakarta.
Ataukah di transportasi?
Yang ingin dikembangkan oleh salah satu calon.
Padahal itu dibicarakan di publik. Gitu.
Itu dibicarakan pada saat debat.
Padahal dari segi peraturan undang undang perhubungan.
Ini juga sebenarnya tidak dimungkinkan lagi.
Karena itu Pak Ahok bicara soal transportasi publik massal.
Yang semuanya itu terintegrasi.
Mulai dari kereta api, Transjakarta, MRT dan LRT.
Dan ini masih dalam proses untuk pembenahan dan penuntasan.
Karena itu tidak relevan lagi kalau kita bicara dalam kelas-kelas angkutan-angkutan kecil itu.
Dan sebenarnya kejahatan-kejahatan terhadap kaum perempuan itu.
Itu terjadi di angkutan-angkutan kecil.
Anggota feeder ya.
Yang sebenarnya itu ingin dibereskan oleh Pak Ahok.
Itu yang pertama.
Yang kedua soal pengembang.
pembangunan ini harus melibatkan
Pembangunan ini harus melibatkan berbagai aktor.
Satu, tentu yang utama adalah aktor pemerintah atau negara.
Tetapi ada juga pengusaha dan juga ada masyarakat.
Karena itu pengusaha sebenarnya orientasi mereka bukan sekedar pada profit oriented.
Mereka juga harus memiliki sensitivitas, kepedulian.
Di zaman dulu CSR ini tidak ada yang dibagikan.
Kepada masyarakat lewat tangan negara.
Karena CSR itu berubah menjadi uang-uang sogokan.
Uang-uang gratifikasi yang masuk kepada.
Di zamannya Pak Ahok, CSR ini.
Kalau kita lihat dalam kacamata masyarakat.
CSR ini sebenarnya justru memberatkan para pengembang.
Karena mereka diwajibkan untuk menyisihkan keuntungan mereka untuk membangun rusun.
Untuk membangun taman.
Untuk membangun banyak.
Banyak fasilitas publik.
Tidak ada fresh dan cash money yang mengalir.
Karena semuanya itu diberikan dalam bentuk barang dan fasilitas publik.
Artinya ketika Pak Ahok disebut terlalu fokus.
Jadi kalau dibilang Pak Ahok itu adalah agen pengembang.
Justru Pak Ahok ini memberatkan pengembang.
Nah, yang pro kepada pengembang itu anggota DPR atau Basuki Cahayapurnama.
Angkanya puluhan triliun ini.
Setiap tahun, Mas Indra.
Nah, ini masyarakat jangan dibodohi.
Dan jangan sampai masyarakat ini nalarnya ini dibolak-balik.
Artinya saya juga belum pengusaha nih kan.
Jadi kan sekarang eranya era transparan.
Tapi sekali lagi.
Jangan mekanisme anggaran yang sudah ada.
Itu dibolak-balikan juga gitu loh.
Jadi supaya kita kan juga jelas ini.
Pemasukannya dari mana, ini dari mana.
Nah, saya pikir ke depannya kalau memang ini.
Mau dilegal formalkan, aturannya juga harus ada.
Nah, ini yang.
kontribusi tambahan ini maksudnya
Kontribusi tambahan.
Ini jangan jangan sampai karena peraturannya sumir.
Ini dimanfaatkan lagi oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab.
Untuk melakukan deal-deal yang tadi.
Tapi kalau disebutkan tadi memberatkan pengembang tadi.
Anda setuju tuh?
Ya, kalau ini kan plus minus lah ya.
Artinya kan tergantung persepsi lagi.
Tergantung persepsi lagi.
Karena tentunya juga semua pengusaha juga ada hitung hitungannya.
Kalau ini rasa mengembangkan.
Ngapain juga dia bisnis?
Saya kasih contoh begini. Saya
Jadi jelasnya begini.
Ya, kadang-kadang sebuah niat baik.
Ya, itu tidak cukup hanya niatnya saja baik.
Tapi kalau pelaksanaannya kurang baik.
Ya seperti pada RPTRA sekarang.
Agak sulit kita membedakan apakah itu CSR.
Iya, tapi sangat besar sekali logo sponsornya.
Kalau kita lihat.
Sebentar Mas, tak saya selesai.
Atau juga kita lihat misalnya berarti waktu itu sayangnya tidak kemudian diaudit.
Ketika kemudian tiang-tiang yang harusnya jadi monorail tapi tidak jadi.
Itu zaman apa Pak Ahok juga.
Kemudian sempat menjadi advertorial.
Sempat menjadi papan-papan.
Dan kemudian itu tidak jelas ke mana.
Akhirnya itu kemudian hilang begitu saja.
Ini kan juga akhirnya publik juga harus cerdas untuk melihat.
Kalau itu memang komersial.
Sebut itu komersial.
Dananya juga masuk ke mana.
Apakah itu ke Dispenda atau ke mana.
Tapi kalau itu CSR.
Ya benar-benar CSR.
Yang kemudian malah itu tadi.
Jadi jangan bangga kalau itu disebut Elpetra petahana.
Ya, karena itu sebenarnya justru sindiran.
Ya, saya pikir juga memang harus.
Kita harus terbuka dan transparan.
Contoh saya juga menambahkan.
Ada busway yang juga ada ditempelkan logo-logo tertentu.
Sudirman Tamrin ini kan punya nilai komersil. Ya,
Artinya sumbangan bis nilainya 300-400 juta.
Kalau ditempelin di branding iklan tersebut.
Jadi saya pikir kita harus dudukan persoalan ini.
Ya, jadi supaya juga tidak ada bias tadi gitu kan.
Dibilangnya sumbangan, ternyata ada nilai komersilnya tadi.
Saya pikir pendudukan persoalan secara.
Akan dijawab oleh Bang Ansi setelah jeda.
Kami akan lihat jawaban Ansy Lema.
Dari tim ses petahana setelah jeda berikut.
Ketika berbicara tentang fasilitas untuk publik.
Akhirnya ujung-ujungnya juga soal kontribusi tambahan.
Tadi yang dibahas terakhir.
Mungkin Bung Ansi ingin meluruskan lagi nih.
Atau ingin menjawab? Yang pasti.
Yang pasti bahwa tidak ada satu sen pun.
Yang masuk ke Pak Ahok dan Pak Jarot ya.
Terkait dengan kontribusi tambahan.
Ataupun dana CSR ini.
Karena semuanya dalam bentuk barang.
Itu setuju nggak kalau disebut tadi?
Aturannya harus dibuat secara jelas.
Ya, masyarakat bisa menilai.
Hari ini apa sih yang tidak terbuka di DKI Jakarta ini?
Rapat harian aja.
Itu Pak Ahok diambil gambarnya.
Dan kemudian diunggah ke YouTube.
Bukan cuma warga Jakarta yang bisa melihat.
Satu dunia bisa melihat itu.
Jadi kalau bicara soal transparansi dan terang benderang.
Jangan deh lawan Basuki dan Jarod.
Karena memang sudah sangat terbuka.
Silahkan lihat dan kemudian cross check.
Itu yang pertama.
Anak-anak di rusun itu.
Sekarang mereka main bola di mana?
Di markasnya Real Madrid dan Barcelona.
Karena mereka dikirimkan oleh Ahok dan Jarot.
Untuk belajar sepak bola beberapa lama di sana.
Mereka yang juara.
Itu di jalan-jalan.
Bahkan bermain di pinggir kali.
Apakah ini bukan bagian?
Dari cara untuk menumbuhkan kepercayaan diri anak-anak.
Bahwa suatu saat mereka bisa jadi seperti Lionel Messi.
Dan juga seperti Cristiano Ronaldo.
Bagaimana kita bisa mengatakan bahwa Pak Ahok tidak punya kepedulian terhadap anak-anak?
Tidak punya kepedulian terhadap kaum ibu.
Kalau hari ini kita bisa lihat.
Setelah RPTRA itu dibangun.
Ketua tim penggerak PKK.
Dan kemudian melakukan aksi-aksi pemberdayaan para ibu.
Mulai dari apa?
Terlibat juga.
Ibu terlibat sebagai ketua penggerak PKK.
Saya kira seperti zaman dulu.
Melakukan hal hal seperti itu.
Kalau tidak salah.
Dan yang lain-lain.
Itu juga dilakukan.
Di DKI Jakarta.
Ada pelatihan menjahit.
Ada pelatihan menyulam.
Dan ini bukan sekedar menghabiskan waktu mereka.
Tetapi ada nilai ekonomis dari sana.
Karena produk-produk itu.
Itu kemudian bisa.
Diperjualbelikan.
Menjadi sebuah aktivitas ekonomi.
Nah, ini kan bagian dari pemberdayaan masyarakat.
Yang dilakukan oleh Pak Ahok.
Dan juga Ibu Vero.
Dan juga Bu
Bu Jarod begitu.
Tapi kalau mau dicari kelemahan.
Ya tentu banyak.
Karena masalah Jakarta yang saya katakan tadi.
Multidimensional dan sangat kompleks.
Tapi kalau disebut tadi sponsor.
Lekat dengan sponsor.
Atau bedanya siar sponsor.
nah tepat sekali
Kalau terkait dengan sponsor.
Itu yang saya katakan tadi.
Bahwa tidak ada uang yang masuk.
Sekarang kita lihat ya.
Pejabat ataupun politisi di zaman dulu.
Ukurannya sebenarnya bukan hanya.
Tapi fasilitas itu juga harus diperhatikan ya.
Jadi ukuran itu bukan hanya kemudian.
Apakah dia menikmati keuntungan pribadi?
Tapi juga mungkin dia menikmati.
Dalam bentuk yang bukan dalam bentuk uang.
Tapi juga fasilitas.
Relasi dan lain sebagainya.
Ini fakta pak.
Dan kalau lihat tadi misalnya.
Maksudnya Pak Ahok Pak Jarot menikmati fasilitas yang lain tadi.
Saya kira orang bisa membuka lah gitu.
Terserah saja ya.
Orang bisa mengatakan.
Misalnya Pak Ahok mendapatkan privilege tertentu.
Pak Jarod mendapatkan privilege tertentu.
Setiap tahun, apakah kenaikan
Mereka itu fantastis atau tidak begitu ya. Masyarakat juga bisa melihat misalnya.
Kalau dalam kapasitas.
Sebagai gubernur, kekayaan.
Itu misalnya sekian miliar itu wajar atau tidak? Begitu juga Mas.
Sebagai mantan rektor, mantan menteri, kekayaannya sekian itu.
Mas Agus sebagai mantan.
Harusnya dibuka saja ke hadapan publik.
Iya. Ya, saya rasa juga tantangan dari awal mengenai pembuktian terbalik dan lain sebagainya.
Waktu Pak Basuki sampaikan ke Bang Sandi pada waktu beberapa waktu lalu.
Itu kan juga diterima walaupun secara aturan main belum ada.
Nah, silakan saja itu bisa tindakannya.
Saya pikir juga era sekarang, era transparansi, keterbukaan.
Dan itu menjadi salah satu hal yang memang ke depannya harus kita perjuangkan bersama sama.
Oke, baik. Kita mulai bicara tentang persiapan besok nih ya.
Kalau soal berbicara soal persiapan ini dari saya mulai dari Mas Anies terlebih dahulu nih kan.
Apakah akan menampilkan berbagai rapor rapor yang lain lagi?
Karena jujur kemarin ketika melihat debat kedua tiba-tiba Mas Anies itu menunjukkan.
Ini rapor dari pemerintahan DKI Jakarta.
Ini akan ada kejutan-kejutan lain seperti itu tidak?
Saya rasa kita bukan dalam posisi menilai ya, tapi itu adalah data dan fakta.
Yang memang.
Terungkap di publik.
Tapi sekali lagi debat debat ini kan tujuan utamanya adalah memberikan pendidikan kepada masyarakat.
Dan membuka baik rekam jejak, karakter, tipikal komunikasi.
Dan itu juga secara komprehensif terlihat dalam 2 jam ini.
Jadi menurut hemat kami pasangan Anies Sandi ingin menggunakan debat terakhir ini.
Sebagai proses komunikasi kepada pemilih untuk lebih melihat secara lebih jauh.
Diferensiasinya di mana?
Nah, itu akan kita fokuskan untuk memberikan knowledge kepada masyarakat.
Terlihat pada diferensiasi daripada Anies Sandi dengan pasangan calon yang lain.
Oke, kalau di debat pertama kedua kan sering kali Pak Ahok dan Pak Jarod juga mengatakan bahwa.
Kita mengalir saja karena data yang akan ditunjukkan adalah data yang selama ini dikerjakan.
Nah, untuk debat ketiga ini ternyata perlu tidak kemudian membuat strategi khusus.
Bahwa nanti saling jawab dan kemudian saling menunjang jawaban rekan partnernya nanti.
Calon wakil gubernur atau calon gubernurnya begitu, atau seperti debat pertama kedua saja, mengalir saja?
Tentu ada evaluasi atas tampilan debat pertama dan juga debat kedua.
Dan banyak masukan ya yang diberikan kepada Pak Ahok dan Pak Jarod.
Nah, tampilannya seperti apa tentu itu kan menjadi strategi kita besok.
Rahasia besok ya.
Ini kan juga Pamungkas ya, pamungkas. Ya, tidak bisa kita Terbuka. final nih.
Poinnya Pak Ahok dan Pak Jarod akan menjadi dirinya sendiri.
Karena mereka adalah manusia-manusia yang otentik.
Yang sebenarnya apa yang mereka pidatokan, apa yang mereka ucapkan, itu sebenarnya mereka lakukan.
Jadi pidato kampanye Pak Ahok dan Pak Jarod itu diwujudkan lewat tindakan nyata.
Jadi sebenarnya masyarakat Jakarta ini mereka sudah well informed.
Mereka juga bahkan haus pada informasi dan mereka itu sebenarnya bisa menelusuri dari mana saja informasi ini.
Tidak ada gunanya juga misalnya kita menipu masyarakat.
Karena di ujungnya tadi masyarakat akan bisa menemukan.
Oh, ternyata yang benar adalah yang ini.
Yang salah adalah yang ini.
Karena itu Pak Ahok dan Pak Jarod tentu akan berorientasi kembali lagi.
Mereka akan menceritakan apa yang sudah mereka lakukan.
Yang kedua, mungkin publik perlu diajak membayangkan suatu ketika.
Pak Ahok ini dan Pak Jarod ini cuti beberapa bulan yang lebih.
Nah, ketika Pak Ahok dan Pak Jarod tidak ada, itu masyarakat bisa melihat sendiri.
Kondisi di pemukiman mereka dari sisi kebersihan.
Dari sisi perparkiran.
Nah, kalau Pak Ahok dan Pak Jarod alpa selama 5 tahun, kita sudah tidak tahu.
Sementara Pak Ahok dan Pak Jarod baru saja membangun.
Saya sepakat ya.
Jadi harus menjadi diri sendiri.
Mungkin kalau dilihat dari startingnya.
Ya, jelas bahwa pasangan kami, Mas Agus dan Pok Silvi itu yang startingnya paling belakang.
Orang juga mengenal nama itu baru 23 September.
Itu ketika dikeluarkan.
Tapi lihat saja ketika 3 bulan ini.
Orang sudah sangat akrab.
Sebenarnya sangat sesuai dengan topik besok.
Dengan kependudukan, kemudian hubungannya dengan masyarakat.
sangat akrab ya ukurannya
Sangat akrab dengan misalnya sekarang orang langsung bisa mengenal.
Bagaimana kemudian Prof Silvi?
Bagaimana kemudian Pak Gede.
Keluarga ini juga sangat berpengaruh ya.
Kalau kemudian tampil itu seorang single player gitu ya.
Nah, itu juga menjawab pertanyaan tadi.
Kalau kemudian ditinggal dan ternyata kacau.
Itu namanya sistem yang dibangun tidak jalan.
Tapi intinya begini.
Apa pun yang terbaik untuk Jakarta.
Ya, insya Allah itu akan ditunjukkan oleh paslon masing-masing.
Debat lanjutannya kita lihat langsung saja besok.
Finalnya besok ya.
Yang akan juga disiarkan oleh CNN Indonesia.
Baik, terima kasih Mas Roy.
Terima kasih juga Bung Ansi dan juga Mas Angga.
Telah bergabung malam ini.